Bukan hanya karena harta.
Kau kan jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati mulia, itulah kuncinya.
Mala, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh. Anta caca mala, oh, oh.
m ultrasound dia samalah
m ultrasound dia samalah
Mang. Tikus Endang, Rhoma.
Bingung juga namanya ya.
Ada apa aja coba yang di sini barang-barang bekas yang ternyata bisa disulap dan di alat musik?
Tadi yang paralon ini Ini sampahnya nih.
Yang mainnya juga ya. Sampah mantan ya.
Suaranya gini ya tadi ya?
Jadi untuk Anda yang terheran-heran, kok bisa sih nih mereka bergabung di Tatalu?
Dan ternyata bisa memberikan performa yang sangat oke tadi ya.
Apik, apik sekali ya.
Di YouTube juga ini banyak nih viewersnya.
Nah, untuk lebih jauh lagi pemirsa untuk tahu seperti apa sebetulnya aksi kelompok anak muda asal Bandung, Jawa Barat yang namanya Tatalu ini.
Dan mereka menyulap barang bekas menjadi alat musik yang mampu menghasilkan alunan nada-nada indah.
Nah, ini ada informasinya ya. Betul, tepat di Hari Lingkungan.
Kami hadirkan, siapa sih Tatalu ini?
Siapa sangka, irama musik ini adalah hasil dari tabuhan barang-barang bekas yang telah dimodifikasi oleh sejumlah anak muda berlatar belakang seni musik dari salah satu perguruan tinggi swasta di Bandung.
Dan Fahri Reza.
Adalah 5 dari 10 anggota Tatalo Percussion.
Justru lebih tertarik ke si alat-alat recycle itu karena dari satu alat aja gitu bisa menghasilkan banyak bunyi gitu.
Berdiri sejak tahun 1999, Tatalo Percussion masih eksis sampai sekarang.
Semangat spirit ya.

Saya dan teman-teman pengen Setatalu itu tetap ada gitu.
Jadi makanya kita sekarang sudah berjalan 2 tahun membuka sekolah drum dan perkusi, namanya Tatalu Music Center gitu.
Jadi itu rencana untuk regenerasi si tatalunya gitu.
Semua yang digunakan dalam bermain musik adalah barang-barang bekas.
Dalam Tatalo sendiri ada tiga pembagian nada.
Yang pertama, high yang bisa diwakilkan oleh panci, tong sampah, dan lainnya menghasilkan nada tinggi.
Kedua, nada middle yang bisa diwakilkan oleh ember cat dan lainnya yang menghasilkan suara tom-tom dan floor tom-tom pada drum.
Terakhir adalah nada low yang bisa diwakilkan oleh drum air.
Ya, basic dari Tatalu sendiri adalah bunyi drum.

はい。
Yang paling menarik di instrumennya sih ya.
Di instrumennya. Jadi selain kaya suara, terus kita juga punya pesan sendiri gitu.
Punya pesan sendiri buat ya seenggaknya buat kita lah menjaga lingkungan.
Terus kita juga mengajak masyarakat untuk barang-barang buat jaga lingkungan atau memanfaatkan barang-barang bekas untuk menjadikan.

Sampah adalah sahabat. Takalo Percussion ingin mengajak masyarakat menjaga lingkungan dari sampah dengan memanfaatkan barang-barang yang sudah tidak terpakai.
Rati Asriani, Bandung.
Nah, itu dia pemirsa tentang Tatalu.
kita mau langsung ngobrol ngobrol sebentar ya sama teman teman di sini

Jadi ini awalnya kepikiran nih untuk menggunakan alat-alat bekas jadi.
Tempat atau media bermusik itu gimana ceritanya nih awalnya?
Silakan, Pak Obet.
Awalnya sih ya itu dari kita dulu semua satu lingkungan kampus, Satu jurusan juga. Di kampus bareng gitu ya.
Satu jurusan, terus kita juga mengambil satu instrumen wajib yang sama, yaitu perkusi, drum.
Akhirnya hobi nongkrong, hobi mukul, tentunya bukan mukul orang ya, mukul alat-alat musik.
Nah, itu dengerin tuh, daripada mukul orang lebih baik mukul alat musik aja.
Daripada persekusi mendingan main perkusi kan? Betul.
Pinter ya Daniar.
Dari hasil nongkrong itu ternyata kita nemuin satu bunyi yang karakternya itu nggak dapat di instrumen konvensional kayak drum.
Kayak seperti ini.
Lebih beragam mungkin ya.
Tapi kan harusnya kan setiap nada itu ada patokannya gitu ya.
Untuk membuat alat musik ini, apa namanya, barang bekas ini punya nada yang sama atau yang ada di range itu kurang lebih gimana caranya tuh?
Itu kita selalu membagi tiga Karakter suara. Modifikasi. Membagi tiga apa? Tiga karakter suara.
Itu memang dari barang bekas itu akhirnya mengeluarkan suara atau dimodifikasi dulu sama teman-teman?
alatnya memang sudah seperti itu
Itu ya khasnya.
Keluar dari alatnya seperti itu.
Contohnya yang high itu yang mana?
Yang ini.
Tuh, suara tong.
Chị số anh nhá.
Oke, ini tuh high ceritanya ya.
Kalau di drum sih kita ambil buat snare drumnya gitu.
Oh, dari satu tong ini ada berapa macam jenis suara?
Jadi satu.
Aja udah.
Bisa beberapa warna suara.
Beberapa nada gitu.
Jadi makin kaya gitu. Yang lain.
Yang lain misalnya ada lagi nggak yang bisa dicontohkan?
Ini juga dari alat bekas.
Bekas mantan dipinjam.
Jadi pokoknya ini semua yang bekas-bekas pada akhirnya dimanfaatkan.
Jadi kita kalau dulu sih waktu awal-awal kita fokusnya emang di pemanfaatan, tapi ke sini juga karena perkembangan global.
Kita juga mau tidak mau harus berinovasi dengan alat-alat seperti ini.
Ini hasil inovasi kita juga kan.
Awalnya cuma satu aja, kita inovasi jadi tiga, seperti itu.
Kita juga ada trompet dari selang air.
Ada juga yang nggak dibawa tapi.
Belum ditampilkan ya?
Nanti ada beberapa performance lagi juga ditunjukkan oleh teman-teman Tatalu.
Menjadi alunan suara.
Kalau pacar bekas dipakai nggak? Wah.
Itu jadi alunan curhat.
Kalau nggak curhat juga diomelin sama istri nanti.
Nah, Tatalu akan kembali dengan perform lainnya.
Di Good Morning tetap bersama kami ya.
Udah. Udah nih. Iya. Saya lagi asik-asik di belakang ya, Prof.
Ini udah berapa lama sih?
Apa namanya, mulai mengerjakan ini semuanya?
18 tahun ya kita berdiri.
Berarti ini semua sudah dari awal, sejak Tetalu pertama kali berdiri.
Ini bukan generasi pertama. Apa sudah
Generasi.
Yang generasi pertama cuma saya aja.
Ini yang paling tua.
Selanjutnya generasi berikutnya.
Sampai sekarang berarti masih ada lagi?
Oh, masih kuliah berarti atau enggak? Oh, gitu, udah lama ya ternyata.

18 tahun sudah berapa kali tampil membawa nama Indonesia?
ada pengalaman nggak
Ke Jepang.
Di Jepang pernah.
Acara apa waktu itu?
Persahabatan Indonesia Jepang 50 tahun.
Yang undang itu dari?
Busana dan tahu tatalu begitu ya.
Terus mana lagi?
Malaysia pernah di Penang.
Juga dalam rangka itu juga.
Jadi festival drum seluruh dunia.
Iya, kita diundang ke sana.
Kalau sejauh ini menurut kalian ya, apresiasi masyarakat kita sendiri nih.
Sama apa yang sudah kalian kerjakan itu sejauh ini seperti apa?
Kalau dilihat sih perkembangannya ya.
Kita lihat dari perkembangannya, imbasnya ternyata alat-alat yang kita tekuni ini ternyata bisa dipakai sebagai media pembelajaran di ekskul.
Hampir rata, hampir di Bandung seperti itu.
Sudah berapa banyak sekolah tuh?
Untuk sekarang sih ada 10-an ya.
Ada sepuluhan dan di luar juga, di luar kita juga.
Ada yang ikut.
Mengembangkan.
SMA, SMP gitu ya.
Dan ternyata ada ini ya apa terapi juga.
Ada terapi juga.
Rapi maksudnya gimana?
Jadi ada bentuk terapi yang tadinya anak-anak mungkin itu tidak bisa jadi bisa.
Anak yang tidak mampu jadi mampu.
Yang pendiam jadi Oh.
Diam akhirnya jadi aktif begitu.
Karena ada beberapa orang tua yang bilang kalau ada perubahan positif dari anaknya setelah mengikuti ekskul.
Barangkali karena energinya tersalurkan di
Yang selama ini terpendam.
Bahkan ada seorang nenek yang mau daftar.
Ah, umur berapa?
Diterima gak? Ntar nanti gara-gara.
Pas ditanya kenapa?
Karena buat terapi stroke katanya.
Kata dokternya sih.
Jadi kita tahu ini bermanfaat untuk kesehatan dari situ.
Jadi pada intinya ini terbuka juga untuk umum.
Bisa ikut latihan bersama juga.
Ada 3 cabang ya kita sekarang.
di bandung gak
Buka sekolahnya juga.
Di Bandung aja.
Di Bandung aja.
Oh, belum ke.
Kota lain.
alhamdulillah di pulau kartas sih ya
Borjo belum ada.
Kata dia satu lagi.
Di Jakarta belum ada.
Jadi di Bandung aja.
Terus kalau kalian sendiri ya.
Di band ini, di Tatalu ini gitu ya.
Itu full time atau part time sih teman-teman ini sendiri
Atau di luar juga punya kegiatan lain?

Sebagian ada yang full time seperti saya.
Bagiannya lagi ini salah satu.

Di Terapi Center Widyatama. Juga.
Ya, dosen musik juga.
Dosennya muda banget ya.
Muda sekali ini.
Jadi ini satu jurusan begitu kan.
Ternyata bermusik memberikan manfaat juga untuk lingkungan gitu.
Nextnya mau ada project apa nih Tatalu?
Kita tetap bakalan lebih konsen menyuarakan apa?
Lingkungan hidup ya.
Kemarin kita udah bikin satu video.
Video sapu membersihkan Kota Bandung.
Ada di YouTube ya.
Siap deh kalau begitu.
Oh, dapat lagi. Ini.
Ini pengen banget nanya nih.
Coba ajarin Daniar dong.
Mau yang mana?
Yang mana?
Boleh.
Tahu ayam bahasa Inggrisnya apa?
Sekarang buaya bahasa Inggrisnya selain
itu baru ayam sama buaya
itu ada banyak lagi
oh jangan lah
nanti kalau kita terlalu jauh
menggantikan teman teman tata lu kan

ada satu lagi
get nong itu ciptaannya
siap dulu nih
langsung jadi popis tadi
kita sambut tata lu